Anak kecil gak seusia kita lah, tapi agak tinggi dikit. Oh, kalian ini temannya, teman.
Yang nyolong sendal kita tadi. Lah, kok nyalahin kita sih, Pak? Iya, malah kita pakai baju ini.
Sendiri. Alah, udah ngaku aja, nggak usah pakai enggak enggak kamu. Enggak, Pak. Ngaku kamu. 1, 2, 3. Bener dia kabur. Weh.
Emangnya bikin kayak gituan buat apa sih? Diam kau, nanti kedengaran sama orangnya, bukan.
Surprise lagi itu namanya. Siapa orangnya? Diam, kecilkanlah dulu volumemu itu.
Afwan Butet, emangnya kamu kira Lilis itu radio ya? Radio apa? Afwan Butet.
Tadi kan kamu sendiri yang bilang kecilin volumenya. Alamak, mimpi apa kau sih malam?
Ayu, ayu. Tak paham juga kau. Assalamualaikum. Eh, Bapak. Waalaikumsalam.
Tapi kamu pulang pergi, nggak bisa mondok di pesantren, ya.
Nanti kalau kamu mau ke pesantren, papa nggak ada temennya sendirian.
Iya, Pak, nggak apa-apa. Makasih ya, Pak.
Akhirnya si Lilis masuk pesantren juga ya.
Dut, dut, dut. Itu bukannya orang yang maling sendal di ini kita, masjid kita.
Yaudah, kita kejar aja yuk, Dot.
Eh, jangan, jangan. Kita ikutin dulu.
Tapi nanti malingnya keburu lari gimana?
Nanti sendal santrinya pada kebawa.
Justru kita ikutin biar tahu kenapa dia mencuri.
Pasti ada alasannya kan?
Benar juga sih.
Udah, ayo kita ikutin.
Cepetan keburu lari.
Ih, si Haikal mau ke mana tuh?
Lah, kan pemilik kertas.
Gak mungkin. Kalau kolam lilis kan sebelah sana.
Kita buntutin yuk.
Pak, saya boleh ikut istirahat sebentar?
Oh ya, boleh, silakanlah.
Saya mau pamit. Terima kasih boleh istirahat di sini.
Ntar dulu ah. Lu nggak aus apa? Nggak lapar?
Gue beli minuman dulu ya. Ntar ya.
Eh, sendal kita ke mana?
Waduh, ke mana ya?
Lah, tadi taruh sini nih.
Jangan-jangan bocah yang tadi tuh.
Wah, bener itu.
Aduh, tapi ke mana dia lari ya?
Pak, Pak, Pak.
Bapak ngeliat anak kecil gak seusia kita tapi agak tinggi dikit.
Oh, kalian ini temannya, teman yang nyolong sendal kita tadi.
Lah, kok nyalahin kita sih, Pak?
Iya, malah kita pakai baju ini dia beda sendiri.
Alah, udah ngaku aja, nggak usah pakai enggak-enggak kamu.
Tiga.
Bener dia kabur. Weh, tunggu lu. Weh, jangan kabur.
Dut, Dut, kayaknya mesti kita mesti.
Tapi sembunyi di mana, Kak?
Kalau kamu mau aman, diam sini.
Ini tuh semua gara-gara kamu.
Diam dulu, Kal. Dia mau ke mana kita ikutin aja.
Coba lo cek di atas sana.
Coba kita lihat sana.
Mereka pada ke mana?
Tadi mereka ke sini dah.
Terbang.
Nyebelin banget sih.
Nendang tuh lihat-lihat.
Pakai mata, jangan pakai hidung.
Nyebelin banget sih.
Kamu tuh jadi temen tuh.
Seharusnya ngargain dong.
Sakit di kaki nih.
Tapi niat.
Langsung aja tapi niat sama aja.
Akang gak lama kan?
Ini teman-teman kakak.
see their esas kaya itu
Lah, karena kasihan nggak ada yang ngurus.
Eh, aku lihat dulu.
Tuh kan, Dut, dibilangin apa jadi rusak.
Mobil-mobilan ini untuk apa ya?
Mainannya itu buat dijual.
Dan itu uangnya buat ngasih makan mereka semua.
Kalau enggak, kita bantu jual aja.
Bantuin jual, mau bantuin jual.
Makasih atuh.
Makasih ya udah bantuin jual itu mainan.
Iya, makasih sama-sama.
Semoga saja Ustazah Bella menyukai karya kita ini ya.
Afwan Butet, kalau kita bikinnya pakai cinta.
Insya Allah Ustazah Bella akan suka dan berkesan sama prakarya kita.
Sebentar, Ustazah. Sebentar, Ustazah.
Wah, kalian lagi pada ngapain?
Loh, kalian kok tumben kayak gini?
Kayak orang kebingungan.
Kalian habis ngelakuin apa barusan?
Ah, habis ngerjain PR ya?
Oh, habis ngerjain PR, ini anak pinter.
Sebentar lagi kan kita masuk kelas.
Jadi kalian langsung beres-beres.
Abis itu Ustazah tunggu di kelas ya.
Yaudah, kalau gitu Ustazah duluan ya.
Untung saja tak kelihatan.
Jadi kedatangan Bapak kemari untuk mendaftarkan anak Bapak di Kunanta ini.
Iya benar Pak Ustadz.
Apa masih bisa, Pak Ustadz?
Insya Allah masih bisa dan kami menerima dengan lapang dada.
Yang terpenting anak Bapak mau pesantren di sini dengan belajar yang giat.
Serta memenuhi peraturan-peraturan di pondok ini.
Bukan begitu, Ustadz Ridwan?
Insya Allah kami selalu senang menerima putra putri siapa pun itu.
Dan yang jelas kami akan sampaikan berita baik ini pada Pak Kiai Amin.
Dan saya yakin Kiai Amin juga setuju.
Alhamdulillah, terima kasih Pak Ustadz.
Mudah-mudahan anak saya jadi orang yang berguna, yang cerdas, yang pinter.
Jadi semalam kalian ikut ngejar aku?
Aku minta maaf ya, nanti kalau barang-barang ini laku, aku ganti sendal-sendal kalian.
Sebenarnya ya, Sep, yang kamu perbuat itu baik.
Tapi cara kamu salah.
Karena sendal itu bukan hak kamu.
Pinjam sendal orang itu cuma buat wudhu doang.
Belum tentu orang itu rela sendalnya dipakai orang atau basah.
Maaf ya, karena aku terlalu sayang dan cinta sama adik-adik aku.
Benar kata Dodot, kamu itu sudah mengikuti perintah Allah.
Kamu udah menyayangi anak yatim.
Kamu udah ngasih makan dan minum anak yatim.
Kamu udah asuh anak yatim.
Itu kamu udah bener-bener the best deh.
Tapi ada satu kesalahan dalam diri kamu.
Kamu itu nggak boleh nyuri sendal, barang-barang yang lain.
Nanti kan kalau misalkan makanan, nanti dimakan anak yatim sama orang miskinnya juga.
Nanti jadi mereka juga yang ikut berdosa.
Sama kamu. Kan kesian.
Kamu harus jelasin apa yang kamu perbuat ke warga-warga.
Nah, setuju.
Tuh.